Farid bisa aja tulisannya kue umi.
Itu kayaknya suaranya Bang Kardun tuh. Tuh dipanggil.
Langsung jatuh sendiri gitu, Umi.
Pulang ke percuma, paling diomelin gitu. Astagfirullahaladzim, tapi bagaimana kagak baik kalau suami manggil istri itu wajib. Itu masa depannya.
Lebih baik daripada sekarang.
Lu mesti bersyukur ya si Topan itu selamat. Ya, mudah-mudahan aja dia minta lebih baik lagi.
Abah tuh curiga. Bukan si Topan aja yang mencopet, si Joni juga pencopet.
Cuma kemarin itu ditutupi sama si Sulam.
Biar kebusukannya kagak kebongkar.
Abah tuh kalau ngomong jangan aneh-aneh deh.
Jangan sampai itu omongan Abah tuh menimbulkan fitnah.
Emangnya Abah nggak takut ya dapat ganjaran?
Pasti ngebelain lagi si Sulam.
Kan? Ya bukannya gitu, Mi.
Alah, gue udah tahu tuh tingkah laku lu gimana.
Lu kagak bakalan ngebelain orang tua lu sendiri.
Yang sering lu belain tuh cuman keluarganya tukang.
Lagian ada benernya juga tuh ngomongan si Abah tadi tuh.
Kalau emang si Joni kagak ngikut nyopet, ngapain dia di jalanan?
Pan waktu itu dia udah jadi anak angkatnya si Sulam.
Kalau hasil dari ngasong pasti gampang diganti si Sulam.
Nah, kalau hasil jambret kan gede.
Biar si Joni diangkat jadi anak si Sulam.
Tetap aja mentalnya jadi anak jalanan.
Karena aku udah kenakan, Mi.
Ya Allah, Bah. Barum ini gurunya Joni.
Rum tuh tahu banget gimana sifatnya Joni.
Tuh, tuh. Belain lagi kan. Sulam.
Karena ini menyangkut Joni, Umi.
Joni itu anak didiknya Rum.
Jadi Rum akan ngebela kehormatannya Joni dari fitnah.
Dan kalau sampai Abah sama Umi bersikeras terus untuk menyebarkan fitnah itu,
Rum orang pertama yang akan ngebela Joni.
Ayo orang kedua.
Ntar aye beberin kepada masyarakat masalah Haji Muhyiddin ame Hajah Maimunah.
Yang katanya sesepuh di kampung ini.
Udah gitu pergi haji dua kali.
Termasuk tanah yang di Jatinegara, yang di Klender, dan juga separuh harta aye di rumah ini.
Sekolah pada pinter ya, jadi orang.
Yang pada nakal.
Lihat tuh, jam segini aja masih molor ya.
Oke? Berangkat sekolah dulu ya.
Siap, Bos, berangkat sekolah.
Ntar lu pade kalau nyari nyak.
Nya ada di rumah Umi Mariam ya.
Jangan ke mana-mana ya.
cari kesana ya
Berangkat. Salim dulu.
Hati-hati pegangin adiknya.
Gimana? Kita jalan sekarang?
Ayo masuk dulu, Pok.
Rit, umi lu ada?
Lagi ngaji di dalam.
Kita udah siap nih bantuin.
Yaudah deh.
Farid panggilin Umi dulu ya.
Yaudah gak apa-apa.
Kita nunggu di mari aja, Rit.
Jadi kita nunggu di sini aja ya.
Neng, kalau Bang Kardun nyariin kita gimana, Neng?
Lah, bodo amat.
Ngapain sih pikirin dia?
Kasih makan kagak, kasih nyeneng kagak.
Udah yang penting kita kerja cari duit.
Iya, bener juga.
Mending kita cari duit ya.
Umi, itu ada Po Neng sama Po Eti depan lagi nungguin.
Iya, tunggu sebentar ya.
Kelamaan ya nunggunya.
Kitanya aja yang jalan kepagian.
Pan rumah kita deket di sono.
Jadi cepet nyampe sini.
Jalannya buru-buru gitu, Umi.
Iya, tadi Ayah ngaji dulu sebentar.
Kalau udah siap yuk masuk.
Sip, sip, sip.

Sebelum kita mulai bekerja.
Ada yang ingin ayah sampaikan.
Ayah ini mau negesin bahwa empok-empok berdua ini.
Tapi istilahnya kita itu kerjasama.
Gini, kan modalnya kan dari Aye.
Nah, nanti empok-empok berdua ini yang ngejalaninnya.
Pokoknya nanti bagi-bagi tugas aja biar ringan ya.
Kalau ayah sama Umi ya, yang penting kerja.
Dapat duit bisa makan buat anak-anak entu.
udah penting banget umi
Udah deh gitu aja.
Iya, juga.
Kan butuh duit buat lebaran. Iya.
Pokoknya kalau kita kerjanya semangat, serius.
Insya Allah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, untuk yang pertama nih.
Karena mpok nenengnya masih hamil.
Jadi biar Poneng banyak bantuin aja di sini.
Di rumah. Nah, Mpok Eti yang nyebarin brosur ya.
Tapi Mpok Eti nggak usah khawatir.
Nanti ganti-gantian ya.
Makanan kagak ada.
Makanan kagak ada, air kagak ada.
Udah ke mana sih bini gua pada nih?
Lihat dulu nih, Pok.
Nanti ayah juga bantuin bagi-bagiin ke warga.
Kita kerja sama Rit ya.
Farid bisa aja.
Mati.
Itu kayaknya suaranya Bang Kardun tuh. Tuh dipanggil.
Biarin aja Umi.
Apa itu panci, penggorengan langsung jatuh sendiri gitu, Umi.
Blek ya. Laki kagak disiapin begini. Neneng.
Sebaiknya Mpok pulang aja dulu.
Aduh Umi, kita pulang ke percuma.
Udah diomelin gitu.
Tapi bagaimana?
Kagak baik kalau suami manggil istri.
Itu kewajiban istri untuk nyautin.
Umi, denger ya, Bang Kardun itu teriak-teriak.
Nyuruh bikinin makanan, nyuruh bikin kopi.
Karena apa? Dia tuh kagak pernah puasa, Umi.
Diemin aja, cuekin aja Umi.
Ya Allah, suaranya makin gede tuh.
Udah.
Biarin aja, biarin.
Ntar kalau suara dia capek itu teriak-teriak.
Dia bakal berhenti, udah cuekin aja.
Dengan gua beli aja di warung.